Tapi gue nggak bisa, Van. Kalau gue boleh memilih, lebih baik gue membongkar semua sandiwara ini.
Andara. Tapi lu nggak bisa kan? Lu nggak mau kan?
Kesehatan istri lo. Dan lo nggak mau kan mengorbankan janin dalam kandungan Kamila. Jadi Mama benar-benar
Menemui Andara. Apa yang mau bicarakan ya? Tante rasa sudah cukup. Dan Tante yakin.
Bisa memikirkannya dulu.
Di sini. Sama-sama, Tante. Tante permisi dulu ya, Andara. Oh iya, satu hal lagi, Andara. Tante tunggu jawaban secepatnya. Ya. Andara. Duduk. Andara, tadi mama aku bilang apa sama kamu? Dia bicara apa? Mama kamu. Iya, mama aku. Mama kamu. Van. Sepertinya sekarang semua tidak seperti yang kamu duga.
Andara, tolong kamu jujur sama Tante.
Apakah sekarang kamu bermaksud untuk
Apakah sekarang kamu berusaha untuk mencoba mencintai Tovan?
Kalau memang itu benar.
Tante akan merestui kamu, Andara.
Dan tante akan melupakan semua kesalahan kamu di masa lalu.
Mau menjauhi.
Atau lebih baik lagi,
Anggap saja di antara kalian tidak pernah saling mengenal.
Jadi sampai sekarang Tante masih menganggap
Bahwa saya adalah perusak rumah tangga Kamila dan Fadil.
Sudah bilang kalau saya Andara.
Sekarang ini Tante.
Bukan lagi membicarakan hubungan kamu.
Tapi Tante sedang membicarakan hubungan kamu.
Maksud Tante, dengan kamu
Mengirimkan bingkisan untuk Tovan.
Itu tandanya kamu perhatian.
Sama Taufan. Dan itu bagus sekali.
Andara. Karena kamu tidak akan
Sulit mencintai orang seperti Taufan.
Ya, walaupun memang Tovan.
Sepertinya terlihat sinis.
Tapi itu hanya di luarnya saja, Andara.
Taufan mempunyai hati yang hangat dan baik.
Andara. Dan tidak sulit.
Untuk kamu menaklukkan hatinya.
Taufan. Itu lebih
Baik kan? Daripada kamu tidak.
Berhenti mengejar Fadil yang suaminya Kamilah.
Bagaimana menurut kamu, Andara?
Van, aku juga nggak tahu.
Mesti ngapain, aku nggak tahu apa yang harus.
Aku lakuin, Van.
Aku pikir setelah Fadil sembuh.
Semua akan baik-baik aja.
Tapi sekarang kita seperti merajut.
Tadi Mama ketemu sama Andara.
Dan Mama meminta agar Andara menjalin hubungan dengan.
Maksud lo mau menjodohkan?
Gue dengan Andara.
Karena mama mengira.
Lo ada hubungan apa-apa sama Kamila.
Makanya Mama mengambil keputusan seperti ini, Lila.
Situasi ini sama sekali nggak tenang buat gue, Van.
Kemarin mama meminta gue untuk membunuh perasaan gue pada Kamila.
Dan sekarang Mama menjodohkan gue sama Andara.
Besok apa lagi, Pak?
Enggak, Van. Ini nggak bisa dibiarin, Van.
Kita harus kasih tahu tentang sandiwara ini, Van.
Kasih tahu Mama.
Fadil itu nggak mungkin.
Kalau Mama sampai tahu tentang sandiwara ini.
Dia akan membongkar semuanya.
Tapi gue gak mau mengkhianati Kamila, Van.
Walaupun gue bersandiwara sebagai lu.
Tapi gue gak mau berdekatan dengan cewek lain.
Tapi ini orangnya Andara, Dil.
Memang kenapa?

Tahu tentang semua sandiwara ini.
Jadi gue yakin dia pasti mau membantu kita.
Ya nanti kalau mama tanya sama lu.
Bilang aja lo setuju.
Ini cuma pura-pura.
Kalau gue boleh memilih.
Lebih baik gue membongkar semua sandiwara ini.
Daripada gue harus dijodohkan dengan Andara.
Lu nggak mau kan?
Mengorbankan kesehatan istri lo.
Dan lo nggak mau kan?
Mengorbankan janin dalam kandungan Kamila.
Dil, gue bukan nyuruh lu.
Pura-pura sedikit.
di seluruh laut
Bisa.
Kesehatan Kamila. Gue udah hajar lo, Fai. Sekarang lebih baik lo keluar.
Gue mau istirahat.
Gue mau tidur, Fa.
Gue keluar.
Dan sekali lagi gue minta maaf.
Karena gue udah melibatkan lo dalam situasi sulit seperti ini.
Sembuhkanlah hamba ya Allah.
Jangan biarkan hamba terus terjebak dalam sandiwara ini.
Hamba mohon ya Allah.
Mama mau menjodohkan.
Kak Taufan dengan Andara.
Taufan kan sudah lama menyendiri semenjak ayahnya meninggal.
Jadi seharusnya Taufan cepat mencari pasangan.
Biar seperti kamu dan Fadil, sayang.
Cuma Kak Taufan kan sekarang belum sembuh benar.
Kak Taufan juga lagi sakit.
Emangnya Mama mau menjodohkan sekarang?
Ya memangnya kenapa, Mila?
Justru sekarang Taufan lagi sakit.
Taufan perlu teman untuk berbagi.
Ya, mudah-mudahan aja Andara bisa menjadi motivasi supaya Taufan cepat sembuh.
Seperti kemarin, Andara kan mengirimkan bingkisan untuk Tovan.
Pasti bingkisan itu kan ada artinya, Mila.
Kalau mengirimkan bingkisan dan nggak ada sesuatu.
Tapi, Ma.
Mama masih ingat kan waktu.
Waktu Andara datang ke rumah dan ketemu sama Kak Taufan.
Kak Taufan kan menolak Andara begitu saja.
Kalau sudah terbiasa, cinta itu lama-kelamaan akan tumbuh, Mila.
Ya mungkin saja sekarang Taufan belum mencintai Andara.
Tapi lama-lama kalau mereka sering bertemu dan kita sekeluarga mendukung mereka,
Lama-lama mereka pasti membuka hatinya.
Makanya kamu harus dukung ya rencana mama ini.
Supaya Taufan cepat menikah seperti kamu dan Fadil.
Nak, buka pintunya, nak.
Papa mau bicara, nak.
Ya udah Mila, Mama tinggal dulu ya sebentar ya.

sebenarnya ada apa sama aku